Sejumlah persiapan dilakukan di rumah Erina Gudono sehari menjelang dilangsungkannya acara adat.
Ratusan orang menjalani tes PCR dan antigen di dekat rumah Erina di Sindu Adi Melati, Sleman, Yogyakarta.
Mereka adalah keluarga inti dan para petugas yang akan bersinggungan dengan keluarga pengantin.
Keluarga dan petugas yang bersinggungan langsung dengan keluarga pengantin menjalani tes PCR.
Sedangkan yang lain menjalani tes antigen.
Klinik ini bertugas melakukan tes ke 300 orang tersebut. Namun, tes kesehatan juga dilakukan pihak lain.
Sementara itu, salah satu petugas mengaku memang disyaratkan melakukan tes kesehatan ini bersama sejumlah rekannya.
Tadi saya melakukan ini PCR.
Ya biar aman gitu sih, Mas.
Nanti juga saya akan mendampingi keluarga Putri, jadi biar lebih aman harus PCR.
Atau seperti apa, Pak? Kemarin itu?
Acara adat di rumah Erina akan dimulai Jumat pagi.
Seperti majang tarup, memasang black KTP, siraman,
Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.